Puluhan warga di Blitar Kamis pagi dilarikan ke puskesmas karena mengalami muntah, mual, dan diare.
Diduga mereka keracunan usai mengkonsumsi nasi dari sebuah hajatan. Beginilah ketakutan seorang pasien keracunan saat akan mendapatkan perawatan di UGD Puskesmas Doko, Kabupaten Blitar. Pasien ini meronta dan histeris karena takut dengan jarum suntik. Petugas
Agar petugas medis bisa memasukkan jarum suntik.
Para korban mengalami gejala yang sama berupa mual, muntah, dan diare.
Mereka dirawat di ruang UGD serta sejumlah ruangan dan lorong puskesmas.
Seluruh korban yang merupakan warga Desa Slorok ini.
Mengalami gejala keracunan usai menyantap nasi kenduri di rumah Sunardi.
Korban keracunan mengaku menyantap nasi kenduri selang beberapa jam setelah hajatan usai.
Pemilik hajatan Sunardi juga mengalami hal yang sama seperti 40 lebih warga lainnya.
Sunardi mengaku memasak sendiri masakannya.
Tapi itu saudara sendiri.
Iya, soalnya kan yang rewang-rewang itu kan ya desa kan, Mas.
Itu hajatannya apa, Mas?
Sunat. Ya, anak pertama saya kelas 6 SD. Hingga kini jumlah korban mencapai 50 orang dan masuk dalam kategori
Kejadian luar biasa. Untuk sementara karena ada jeda ya, kayaknya ada masa inkubasi sepertinya.
Tercemar kuman. Ini. Kalau dari saya ya, dari makanan. Ada pesta akeko dengan bahan kambing. Kasus ini kini ditangani.
Aparat kepolisian Resort Blitar, termasuk mengambil contoh makanan yang disantap oleh warga. Yosibio Novianto, Blitar.